Guguran awan panas dan hujan membuat sejumlah kecamatan di Lumajang, Jawa Timur gelap.
Kecamatan Pronojiwo dan Candipuro merupakan dua kecamatan yang terdampak paling parah secara keseluruhan.
Bupati Lumajang, Thoriqul Haq, mengaku butuh tambahan personel untuk proses evakuasi warga terdampak erupsi Gunung Semeru.
Hal ini disampaikan saat wawancara melalui telepon dalam program CNN Indonesia Newsroom beberapa saat lalu.
Respon cepat untuk memastikan warga Anda yang terdampak ini supaya diamankan terlebih dahulu di titik-titik pengungsian.
Yang tentu akan dikoordinasikan dengan pihak terkait. Saat ini sudah ada berapa titik dan sudah dipastikankah warga sekitar yang terdampak ini berada di lokasi aman?
Jadi di area lereng Semeru ini jalur evakuasi sudah ada ya.
Jadi sudah ada jalur evakuasi sendiri.
Terus kemudian beberapa titik lokasi posko atau beberapa titik lokasi untuk sebagai tempat pengungsian itu juga sudah tersedia.
Jadi Kabupaten Lumajang ini sering melakukan pelatihan-pelatihan kedaruratan, persiapan-persiapan kebencanaan yang ada di masyarakat.
Jadi masyarakat sebenarnya sudah pada paham siapa yang diprioritaskan.
Lansia, kemudian anak-anak, perempuan, ibu hamil yang sakit.
Nah, saya juga saya perintahkan.
Semua puskesmas untuk membuka untuk kedaruratan ini.
Persiapan beberapa keadaan darurat memang segera harus ditangani.
Untuk warga Anda yang masih terjebak begitu, yang berada di rumah dan kondisinya saat ini memang gelap begitu ya.
Tidak ada cahaya sama sekali seperti malam hari begitu.
Bagaimana langkah cepat untuk menyelamatkan mereka?
Saya mendapatkan voice beberapa.
Masyarakat yang sekarang terjebak di dalam rumah.
Tetapi ini tidak satu dua orang, ini banyak.
Ini yang kita prioritaskan dulu sekarang, keterlibatan masyarakat untuk saling membantu.
Siapa yang bisa melakukan percepatan untuk membantu evakuasi masyarakat yang lain yang hari ini betul-betul terdampak.
Nah, ini pasti kami akan terus lakukan hingga nanti malam, hingga nanti dini hari, hingga besok.
Untuk memastikan bahwa dari rumah ke rumah.
Tetapi memang sekali lagi bahwa ini kami perlu bantuan, perlu tambahan personil.
Dan saya sudah meminta bantuan ke teman-teman kabupaten terdekat yang dari Jawa Timur untuk membantu kami.
Karena petugas BPBD kami juga terbatas, perlu bantuan tenaga dari kabupaten yang lain.
Personal untuk tim relawannya juga kami terbatas.
Tentu juga sarananya, fasilitasnya, kendaraan yang bisa menjangkau ke
Beberapa lokasi yang tidak mudah itu juga kami perlu dibantu.
Bupati Lumajang, Thoriqul Haq, menyampaikan guguran awan panas dan letusan Gunung Semeru membuat sejumlah kecamatan di Lumajang, Jawa Timur gelap.
Sejumlah warga juga masih terjebak di rumah mereka.
Bupati Lumajang menegaskan akan berfokus pada proses evakuasi warga terdampak erupsi Gunung Semeru yang terjadi pada Sabtu 4 Desember 2020.
Sore waktu Indonesia Barat ini.
Dirinya menyatakan erupsi Gunung Semeru tahun ini lebih parah dibandingkan tahun 2020 lalu. Segi suara.
Hati-hati. Guguran awan panas yang tercampur dengan hujan itu menyebabkan beberapa kecamatan mengalami.
Sangat gelap keadaannya.
Sebagaimana malam hari gelapnya.
Dan kondisi guguran awan panas dari Semeru ini lebih parah daripada yang terjadi tahun yang lalu.
Tadi sekitar laporannya ada dua kecamatan yang betul-betul mengalami keadaan parah secara keseluruhan dari semua desa.
Yaitu di Kecamatan Pronojiwo dan.
ada beberapa voice yang nyampe
Ada beberapa voice yang nyampe kepada saya, masyarakat yang sekarang terjebak di dalam rumah.
Ada juga kerusakan fasilitas umum.
Ada tempat ibadah juga yang rusak.
Sekarang kondisi jalan itu bercampur dengan lumpur.
Akibat dari awan panas guguran yang juga bersamaan dengan hujan.
Ada satu jembatan di jalan nasional yang menghubungkan antara Kabupaten Lumajang dengan Kabupaten Malang yang sekarang putus.